Sementara calon gubernur petahana DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Mengingatkan kader partai pendukungnya untuk tidak memberikan komentar yang menyerang pasangan calon lain.
Hal ini disampaikan Ahok di depan ratusan kader Partai Golkar, Nasdem, dan PDIP.
Dalam acara pelatihan komunikasi dan kampanye pemenangan Pilgub DKI 2017 Sabtu siang.
Saat memberikan pidatonya, Ahok meminta para kader untuk tetap menghormati pasangan lain selama masa kampanye.
Ahok juga menekankan agar pada saat kampanye, kader harus lebih memperbaiki gaya komunikasinya.
Dalam memaparkan program kepada warga.
Itu baik sekali, hubungannya oke. Nah, saya juga minta teman-teman nggak usah nyerang-nyerang lawan. Ya, karena semua orang di dalam pilkada ini berkemungkinan menjadi pemenang. Tentu kita ingin jadi pemenang.